Bulan purnama penuh.
Biasanya akan terjadi sesuatu.
Gak bakal ada yang denger.
Kan mau ketemu mama.
Kok kamu nangis lihat mama?
Cup, cup, cup, cup.
Cup, cup, cup.
Jangan nangis.
Ya. Ya.
Lihat mama.
Halo Mama.
Tuh, tuh, tuh.
Saya mau bersihkan wajahnya Non Putri dulu.
Tadi saya disuruh sama nyonya.
Biar tetap cantik.
Sayang, kita keluar dulu yuk.
Buat bersihin mukanya mama.
Supaya mama kelihatan cantik terus.
Cup, cup, cup.
Eh, Raja Arsila kok dibawa ke sini? Takut.
Lihat mamanya pakai masker gitu.
Biar dia bisa lihat mamanya.
Ternyata dia nangis terus, Ma, dari tadi.
Ya namanya anak kecil, Raja.
Kenapa kok pakai masker gitu?
Dia kan belum ngerti sini.
Mama bawa keluar aja dulu ya.
Dipikir mamanya kenapa?
Kok beda mukanya gitu ya?
Itu.
Sayang, udah.
mama bawa keluar aja dulu ya
Aku tahu, sayang.
Kamu pasti mau ketemu sama Arshila kan?
Dari tadi dia di luar.
Sepertinya dia pengen ketemu sama kamu.
Tapi nggak tahu kenapa dia sampai sini nangis-nangis.
Apa itu?
Makasih ya udah nganterin aku pulang.
Kita ngobrol di rumah tante yuk.
Ada yang mau Tante omongin.
Boleh, boleh, Ran.
Oh yaudah, kalau begitu Chelsea, aku pamit dulu ya.
Sama Anti ya sini yuk.
Biasanya kalau sama orang baru suka nangis.
Ya kata orang-orang sih gitu, Tan.
Katanya anak-anak tuh seneng deket sama aku.
Tadi itu Raja ke rumah.
Terus dia ngomongin masalah pengganggu.
Ya ngikutin dia.
Kalau kata aku.
Pengganggu itu auranya jahat.
Dan dia yang nyebabin Putri ketahan sampai sekarang.
Jadi kalau saran aku.
Lebih baik Putri itu dilepasin aja deh, Tan.
Soalnya kasian, dia juga yang tersiksa.
Tapi tante jangan bilang ke Raja dulu ya soal ini.
Soalnya aku gak mau Raja nanti salah paham.
Terus dia tersinggung dan marah sama aku.
Iya, Tante paham kok.
Tante Citra pasti kemakan omongan aku.
Dan percaya sama aku.
Chelsea, kita lanjut ngobrolnya di rumah tante aja yuk.
Mereka nuduh lo itu melihara tuyul.
Kalau gue bakal tangkap pencuri itu.
Gue bakal buktiin sama mereka kalau mereka semua tuh salah.
Udah Bima, kamu tenang aja ya.
Aku akan bantu kamu untuk cari pencuri itu.
Pencuri itu bukan hantu, tapi manusia.

Gue akan bantu kalian.
Yaudah Tante, aku langsung pamit pulang aja ya.
Kan Om Roy juga lagi keluar kota.
Jadi kamu bisa tidur sama tante.
Tante pengen tahu pengganggu itu kalau malam suka dateng gak sih?
Ya udah deh kalau emang tante maunya kayak gitu, dengan senang hati.
Berarti Tante tunggu ya, nanti datang lagi ya. Nanti malam aku balik lagi.
nanti malem aku balikin

dapat serahin bareng bareng lu
atau nyawa lu melayang

gue teriak nih
Kayaknya kita harus mencar lagi deh.
Aku ke sana ya.
Bulan purnama penuh.
Biasanya akan terjadi sesuatu.
Gak bakal ada yang denger.
Ini bab mengenai bulan purnama penuh.
Jika terjadi bulan purnama penuh.
ada jiwa yang terperangkap
Ada jiwa yang terperas.
maka itu adalah
Dan jiwa ini bisa dilihat oleh cinta sejatinya.
Dan makhluk ini bisa berwujud seperti makhluk biasa.
Dan dia bisa kembali ke dunianya.
Ada jiwa yang terperangkap.